Penyidik Satgas Anti Mafia Bola memanggil Ketua Umum Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia Erick Thohir pada Senin.
Untuk diperiksa dalam kasus dugaan pungli seleksi wasit Liga 1 dan 2 Indonesia.
Erick Thohir dipanggil untuk diperiksa sebagai saksi, namun Menteri Badan Usaha Milik Negara tersebut mengutus Direktur Perwasitan PSSI berinisial A.
Untuk memenuhi panggilan penyidik.
Isu pungli dalam ujian wasit belakangan muncul ketika sejumlah wasit mengikuti ujian yang digelar bersama JFA atau Federasi Sepak Bola Jepang.
Kecurigaan ini muncul ketika mayoritas wasit mendapat nilai sempurna atau 20 dalam tes Law of the Games atau LOTG.
Tetapi ketika masuk sesi video, nilai mereka jauh di bawah standar.
Dari situlah muncul indikasi pungli untuk mendapatkan kunci jawaban.
Sementara itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir meminta seluruh elemen sepak bola tanah air memberi waktu bagi wasit-wasit yang memimpin di kompetisi sepak bola tanah air.
Untuk meningkatkan kualitas dan kapasitasnya.
Erick mengaku dapat memahami keresahan semua pihak dengan kualitas kepemimpinan wasit-wasit di Liga 1 selama 3 pekan awal ini.
Meski demikian, ia menegaskan komite wasit akan bertindak tegas kepada wasit yang terindikasi terlibat main mata atau match fixing. Assalamualaikum warahmatullahi.